Dua anggota TNI di Medan, Sumatera Utara menangis hingga bersujud saat divonis penjara seumur hidup dan dipecat dari keanggotaan TNI karena membawa 75 kg sabu-sabu dan 40 ribu butir ekstasi. Sertu Yalpin Tarzun dan Pratu Rian Hermawan ini bersujud di depan Majelis Hakim Pengadilan Militer 102 Medan Senin siang. Mereka bersujud karena terhindar.
Dari vonis mati seperti tuntutan oditur militer. Majelis hakim juga memvonis pidana.
Tambahan, yaitu pemecatan keduanya dari keanggotaan TNI. Keduanya tertangkap petugas Bareskrim Mabes Polri saat membawa sabu-sabu dan pil ekstasi.
Tanjung Balai menuju Medan pada 5 Desember 2022. Keduanya juga pernah ditangkap karena kasus serupa. Mendapat vonis hukuman pidana penjara seumur hidup, Sertu Yalpin Tarzun menyatakan pikir-pikir dan Pratu Rian Hermawan.